Tak terima diberhentikan dan diperiksa oleh polisi, seorang sopir pickup bermuatan sapi marah kepada seorang anggota Satuan Lalu Lintas di kawasan Bondowoso, Jawa Timur.
Sopir itu bahkan menyobek kertas surat tilang yang hendak ditulis polisi sembari menghujat.
Sopir bahkan menantang polisi berkelahi di lokasi kejadian hingga menjadi tontonan warga dan para pengguna jalan yang melintas.
Video rekaman peristiwa itu viral di media sosial dan membuat polisi menangkap supir itu.
Menurut Kapolres Bondowoso hari ini, penghentian yang dilakukan polisi merupakan upaya antisipasi terhadap penyakit mulut dan kuku pada hewan ternak agar tidak berkembang di kawasan Bondowoso.
dalam pemeriksaan polisi menanyakan polisi apakah polisi akan menangkap sopir
Polisi menanyakan asal-usul sapi dan kepemilikan surat keterangan sehat.
Namun supir pickup itu justru melawan polisi.
Meski demikian, polisi tidak membawa kasus ini ke ranah hukum.
Polisi hanya memberikan sanksi sosial kepada pelaku berupa azan di masjid dan mengaji satu juz setiap hari selama 7 hari berturut-turut.
Inilah rekaman video amatir saat kekerasan yang dilakukan AR terhadap anak kandung.
Yang masih berusia 7 tahun.
Meski sang anak memberontak dan berusaha melawan, pria 45 tahun ini tidak menghentikan tindakan brutalnya.
Peristiwa kekerasan di Desa Sukamaju, Kecamatan Tanjung Tiram, Batubara, Sumatera Utara pada Kamis 2 Mei lalu ini terungkap setelah viral di media sosial.
Nenek korban yang ditemui Selasa siang mengatakan kekerasan tersebut terjadi di rumahnya.
AR emosi karena korban menolak diajak pulang ke rumah.
Petugas dari Polsek Labuhan Ruku bersama perangkat desa langsung turun ke lokasi kejadian.
Sementara kami dapatkan informasi adanya ketidakharmonisan saja.
Hubungan antara suami istri yang terakhirnya melibatkan anaknya sebagai korban.
Kasus ini dalam penanganan Polsek Labuhan Ruku.
Tim Liputan CNN Indonesia.